Jangan ditanya dulu, Jack.
Gue lagi capek.
Gue dari bengkel, Jack.
Abis dari rumah teman.
Jak, saya jalan dulu ya.
Udah mah, Bobby jalan sekarang ya.
Kok ya udah aja, mah.
Lah terus apa lagi?
Uang buat apa?
Buat buka puasa, mah.
Kalau buka puasa pulang.
Bobi nggak mau buka langsung pakai nasi, mah.
Bobi mau beli es.
kamu mau beli apa
Kamu itu sekolah minta uang.
Libur sekolah tetep minta uang juga.
Dari tadi hidup mati, hidup mati.
Nanti ya, saya periksa dulu.
Udah dari tadi nih, Bang.
Udah dari tadi.
Kalau ini sih CDI nya, Bang.
Rusak, jadi kalau mesin panas itu suka mati.
Terus harus gimana?
Ribu kok murah.
Kalau nggak diganti, gini terus.
Hidup mati, hidup mati.
Enggak, udah pas.
Kamu kira panci bisa dicicil?
Masya Allah, Neng.
Laras pengen beli kolak dulu, Kang.
Kenapa tuh Neng Larasnya nggak sekalian aja buka di luar?
Kan banyak makanan yang bisa dipilih, Neng.
Tapi semuanya serba ngantri.
Mau makan ngantri, mau ke toilet ngantri, mau sholat ngantri.
Enakan di rumah.
Assalamualaikum, Mbak Laras. Mbak Laras. Assalamualaikum.
Ya tidak lah, aku kan bukan muslim, Pak Haji.
Gue kirain lo beli kolak mau buka puasa.
Enaknya bulan puasa, aku bisa beli cola, Pak Aji.
Tapi bukan bulan puasa. Tak banyak orang yang jualan.
Pak Haji, kolaknya dua ya.
Ya, bentar ya.
Neng Laras, sama siapa di rumah?
Tapi kok beli kolaknya dua bungkus?
Yang satu buat habis buka, yang satu buat habis terawih.
Pak Haji, saya juga beli kolak 2 bungkus.
Iya. Si Odi udah beli 2 bungkus tadi.
Gak apa apa tuh, Pak Haji.
Kan dimakannya yang satu habis buka, yang satu habis terawih.
Dari rumahnya Mbak Laras.
tadinya mau berbual
Mau minjem buku, cuman nggak jadi.
Mbak Larasnya nggak ada.
Mau ke mana lagi lu?
Gak usah, Neng.
Neng Laras kan udah ngasih kolak ini buat saya.
Mari, Neng. Berangkat.
Kak Cimot, ada apa?
Saya pengen ngasih majalah ini untuk kamu.
Kalau gratis, nanti Kak Cimot gak dapet uang.
Laras gak mau ah.
Kalau gitu bayarnya setengah aja deh.
Jangan ditanya dulu, Jack.
Gue dari bengkel, Jack.
Lo mau minjem berapa?
Paling juga ada 200.
Yaudah nggak apa-apa 300.
Kagak ada, 200.
Ngelap meja, Mak.
Dari tadi udah di.
Dilap tapi nggak bersih bersih.
Ini mak lagi nyatet.
Motor yang lain mana ya?
Yang satu lagi lagi narik.
Yang satu lagi di bengkel.
Km per jam.
Bertiga juga masih kuat.
Kalau Bapak kecewa, ntar duitnya saya balikin.
Ayo dah, antar ke gang.
Nawarin alat masak.
Saya sales.
Panci, Mbak.
Saya juga sales kok, Mbak.
Ya duitnya.
Ada uang yang kecilan.
Nggak ada, cuman itu.
Mak ada yang nyariin.
Emak hari ini kagak ada janjian sama cowok.
Oh, seperti itu.
Lu kenapa kagak bilang dari tadi?
Kan tadi mah mandi.
Tapi kan kalau bilang mak bisa denger.
Ribut ah. Ini.
Salah aja. Pak Haji.
Atuh.
Biar nggak ada soto ayam.